Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengeluarkan kebijakan stop pemakaian air tanah di semua gunung tinggi dan permukiman mewah di ibu kota.
Penurunan permukaan tanah yang terus berlangsung serta alasan keadilan sosial menjadi latar belakang penerapan kebijakan ini.
Program stop penggunaan air tanah secara simbolis dimulai dengan pemotongan pipa air tanah di kediaman pribadi Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno Rabu pagi.
Langkah ini diambil setelah ditemukan fakta penggunaan air tanah secara berlebihan dapat mempercepat penurunan permukaan tanah di ibu kota sebanyak 3 hingga 18 cm per tahun.
Selain itu, sosialisasi program ini bertujuan agar masyarakat Jakarta bisa mendapatkan air dengan kualitas yang lebih baik melalui perusahaan penyedia air berbayar.
Sandi menyebut air tanah di Jakarta mengandung bakteri berbahaya E. coli yang melebihi ambang batas normal.
Akan tingkatkan, kita akan melibatkan semua dari kepala dinas. Di sini juga ada BPRD, Pak Faisal, yang masih membandel.

Rumahnya masing-masing dicek karena saya rasa mereka mungkin ada ketidaktahuan juga.
Jadi tolong nanti BPRD untuk air tanah ditertibkan pemakaiannya.
Masa pakai air tapi nggak langganan Pamjaya, itu kan agak sedikit ironis gitu.